Saudara, Kapendam 17 Cendrawasih membantah markas Kodim Deiyai Papua Tengah diserang oleh OPM saat menyemayamkan Danramil yang dibunuh OPM sebelumnya.
Dalam video yang viral dan dinarasikan Kodim Deiyai tengah diserang oleh OPM.
Jasad Danramil Aradide Letda Oktovianus Sogalrey tengah diangkat untuk disemayamkan.
Awalnya penyemayaman ini berjalan dengan lancar, namun tak lama kemudian terdengar adanya teriakan.
Sejumlah anggota TNI pun berlarian, merunduk, dan kemudian siaga dengan senjata mereka.
Dalam keterangan tertulisnya, Kapendam 17 Cendrawasih, Letkol Infantri Chandra Kurniawan membantah Kodim Deiyai diserang OPM saat persemayaman Danramil Aridade.
Tidak benar Makodim Deiyai diserang. Kejadian tersebut pada Kamis 11 April.
Sekitar pukul 23.30 WIT merupakan tembakan peringatan dari prajurit TNI.
Karena adanya indikasi akan ada gangguan saat prosesi persemayaman almarhum.
Tidak ada korban jiwa dan tidak ada kerusakan pada kejadian itu.
Demikianlah pernyataan dari Kapendam 17 Cendrawasih, Letkol Chandra Kurniawan.